Bursa Saham Tunggal Indonesia PT Bursa Efek Indonesia memiliki direksi baru selama 3 tahun ke depan. Inarno Jayadi resmi menggantikan Tito Sulistyo sebagai Direktur Utama BEI.
Pengumuman tersebut berdasarkan hasil dari rapat umum pemegang saham tahunan BEI berlangsung tertutup. Rapat dihadiri
Dihadiri oleh 104 pemegang saham. Hasil rapat umum mengesahkan direksi bursa untuk masa jabatan 2018-2021. Inarno Jayadi terpilih sebagai Direktur Utama PT Bursa Efek Indonesia menggantikan Tito Sulistio. Susunan anggota direksi BEI tersebut di atas menjadi efektif usai
bursa efek indonesia memiliki direksi baru selama tiga tahun ke depan inarno jayadi resmi menggantikan tito sulistyo sebagai direktur utama pt bursa efek indonesia
Memberikan apresiasi terhadap achievement daripada direksi yang sebelumnya, Pak Tito dan tim, dan yang kira-kira menjadi pipeline akan kita kawal eksekusinya dalam waktu yang dekat. Ada beberapa apa namanya, strategi yang kita akan jalankan, tapi yang utamanya adalah kita melihat bahwasanya kita itu masih terkendala dengan jumlah investor dan perusahaan tercatat ya. Kita masih lemah di situ, jadi kita akan